Selanjutnya kita bicara hal lain, keterbatasan fisik tidak menjadi halangan membuat karya indah.
Hal ini dibuktikan oleh Rahmat Hidayat, pemuda asal Sindangkerta, Bandung Barat.
Jadi meski menyandang disabilitas dan juga tidak mengenyam pendidikan formal ataupun juga non formal.
Ia dapat mendesain berbagai busana perempuan yang begitu indah.
Nah, Anda ingin tahu bagaimana hasil karya Rahmat?
Inilah berbagai desain busana wanita nan indah karya Rahmat Hidayat.
Meski memiliki keterbatasan fisik, pria berusia 25 tahun asal desa Sindangkerta, Bandung Barat.
Tak patah arang dalam membuat karya bernilai.
Rahmat lahir dari keluarga sangat sederhana di sebuah desa terpencil.
Bahkan, karyanya nyaris tidak diketahui orang banyak.
Menggambar desain busana dilakukannya dengan sangat terampil menggoreskan pensil.
Keahliannya menggambar busana wanita.
Didapatnya secara autodidak dan ia sama sekali tidak mendapat pendidikan formal ataupun non formal.
Rahmat, anak pertama dari lima bersaudara pun telah menjadi tulang punggung keluarganya.
Hasil desainnya cukup diminati yang ia jual di media sosial Facebook.
Satu desain pakaian yang dibuatnya pun dihargai murah, hanya Rp50.000.
Menurut dia, model baju yang dibuatnya terinspirasi dari drama Korea King of Fashion.
Adapun hobi melukisnya telah tertanam.
King of Fashion. Ceritanya sangat menginspirasi buat saya, buat menjadi apa? Buat menjadi bisa menciptakan desain seperti ini gitu. Saya awalnya coba-coba, cuman pas lama-kelamaan itu menjadi hobi buat saya gitu.
Rahmat berharap hasil kreasinya disukai orang.
Selain itu, ia juga ingin bertemu dengan desainer ternama Indonesia seperti Anna Avanti dan Ivan Gunawan. Tresna Pamungkas, Bandung Barat.